Guna mencegah penyakit hepatitis akut selama pembelajaran tatap muka,
Siswa diimbau untuk membawa bekal ke sekolah.
Cara ini dilakukan agar siswa tidak jajan sembarangan.
Ya, dan berikut ini kita punya tips memasak bekal untuk anak.
Dari Chef Martin Nata Di Praja.
Dan seperti apa kira-kira bekal yang sehat ini?
Kita lihat informasinya.
Aku dulu pernah kena sakit hepatitis itu waktu SMA.
Tepatnya mungkin di umur sekitar 17 tahun ya.
Dan itu nampaknya aku satu bulan kenanya.
Dan penanggulangannya aku sampai masuk ke rumah sakit.
Dari sana aku jadi belajar masak sebenarnya.
Mulai masak karena kalau kita sakit hepatitis.
Itu kan harus makan makanan yang sehat.
Dan dari situ jadi titik balik aku untuk belajar masak lebih dalam lagi.
Sebuah pengalaman berharga yang mendorongnya untuk berbagi tips.
Membekali anak ke sekolah.
Ya, hal itu merupakan salah satu cara mengantisipasi penyebaran hepatitis akut.
Dengan membekali anak ke sekolah,
Orang tua tak perlu khawatir sang buah hati jajan.
Chef, ini kita singkirkan sedikit sebentar tentang sakit-sakit.
Kita sekarang ingin masak apa sih yang bisa dibawa oleh anak-anak.
Bekal yang khususnya untuk orang tua siapkan.
Karena chef tentunya punya tips nantinya untuk orang tua.
Apa yang praktis mungkin, sehat dan bersih itu kuncinya ya.
Apa yang akan kita buat ini, Chef?
Kita bakalan buat di sini ada tim sawi putih isi ayam.
Dan kita akan pakai sausnya nanti ada saus Korea.
Yang mungkin pastinya anak-anak sekarang udah familiar ya sama Korean.
Mulai dari daging ayam cincang, sawi putih yang sudah direbus,
Daun bawang, serta bumbu pelengkap seperti minyak ikan, minyak wijen, dan saus tomat segar.
Tambahkan sedikit merica untuk memberi rasa pedas, namun masih ringan bagi anak-anak.
Nah, ini udah tercampur rata nih.
Jadi sekarang kita akan membentuknya.
Bentuknya sama kayak bikin lumpia.
Tapi ini kita pakai sawi putih.
Kita isi di tengah.
Dan ini kita tutup sampingnya.
Jadinya nanti seperti ini.
Kalau yang keras bisa kita potong sedikit.
Praktis dan tidak membutuhkan waktu lama.
Yang mau nyiapin buat anak-anaknya.
Nggak usah khawatir, ini simple banget.
Saya pikir gulungnya kayak akan, karena ini tekstur basah.
Jadi lebih enak untuk gulungnya.
Betul, jadi praktis kamu aja bisa langsung buat kan?
Apalagi mau berangkat sekolah ya, jadi nggak usah buru-buru gitu ya.
Nanti kita tinggal kukus aja.
Nanti kita bakalan taruh di piring, terus nanti kita siram.
Ini sekarang kita akan kukus dulu.
Ya, kita taruh aja ke dalam kukusan.
Kukus itu satu pilihan memasak yang sehat ya, Chef.
Dan yang pasti harus sampai matang karena untuk mereka apa ya, untuk mencegah.
Mencegah terjadinya perkembangan virusnya pastinya kan.
Dan bakterinya juga pastinya mati.
Alat makannya ya. Pastikan juga anak-anaknya harus bersih.
Jangan sampai dia tukar-tukaran.
Bocah kalau di sekolah ya. Iya kan?
Pinjam dong sendok.
Sendok dong, sendok, jangan. Gitu.
Usahakan bilang jangan sampai tertukar gitu.
Sambil menunggu kukusan matang, siapkan saus tomat ala Korea ya Bun.
Tunggu hingga mendidih, lalu saus disiram di atas hidangan lengkap dengan garnish daun bawang dan taburan wijen putih.
Nah, ini sekarang udah jadi tim sawi putih isi ayam dengan saus Korea.
Udah gak sabar.
Udah sabar.
Olahan tim sawi putih saus Korea ala Chef Martin begitu ringan di lidah.
Tentunya sangat cocok untuk anak-anak.
Perpaduan bumbu yang pas dan tidak terlalu tajam ditambah bahan-bahan segar dan sehat.
Dan karena ada sawinya, jadi kita makan juga nggak yang kering gitu.
Sawi putih ini berair sehingga makannya juga nikmat.
Bikin segar di pas gigitnya itu, Chef, karena kan krek gitu ada bunyinya.
Saya percaya kalau bunyi makanan itu kayak psychologically ngasih.
Bikin makin nambah lezat ya nggak sih?
Untuk dibawa sebagai bekal ke sekolah, saus tomat bisa disiapkan terpisah.
Selamat mencoba dan selalu jaga kesehatan ya.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Bogor.